Sejumlah perawat dan dokter tak kuasa menahan haru.
Saat menyanyikan lagu perpisahan.
Untuk para pasien sembuh COVID-19.
Yang akan kembali ke kampung halamannya.
Sebelum dipulangkan, para pasien bersama keluarga.
Yang menjemput dan pengelola rumah sakit.
Terlebih dahulu memanjatkan doa bersama.
Pihak rumah sakit mengaku.
Dari 6 pasien yang dinyatakan sembuh,
Tiga di antaranya sempat positif berdasarkan hasil swab test.
Sementara 3 lainnya reaktif berdasarkan hasil rapid test.
Sementara di Jawa Timur,
Warga desa Waru Sidoarjo berbahagia.
Karena dapat kembali ke rumahnya.
Setelah dinyatakan sembuh dari virus corona.
Sebelumnya ke-20 pasien COVID-19 ini.
Menjalani perawatan di sebuah rumah sakit.
Rujukan COVID-19 di Sidoarjo.
Gugus tugas COVID-19 Kabupaten Sidoarjo.
Hingga saat ini mengimbau warga.
Untuk terus memperkuat pengamanan di tingkat desa.
Dan selalu mengawasi warganya masing-masing.
Terutama yang masih melakukan aktivitas bekerja di Surabaya.
Ini perkembangan dari 21 orang.
Itu sudah 20 yang dinyatakan sehat, sembuh.
Dan tinggal satu orang yang berada di rumah sakit.
Artinya keberadaan Kampung Tangguh ini.
Memang betul-betul luar biasa.
Efeknya untuk menyadarkan masyarakat.
Dan masyarakat betul-betul mau berdisiplin.
Sebelumnya dari rapid test bersama 300 lebih warga Desa Waru,
Diketahui puluhan orang hasilnya reaktif.
Kini 20 pasien dinyatakan sembuh.
Dan tersisa satu pasien yang masih menjalani perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.